Selanjutnya, Bharada Richard Eliezer menjalani sidang etik kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat di gedung Transnational Crime Center atau TNCC Mabes Polri pada Rabu pagi.
Dalam sidang ini, Eliezer terlihat mengenakan pakaian dinas harian Yanma Polri dan dikawal dua anggota Provos saat memasuki ruang sidang.
Sidang etik digelar secara tertutup. Sidang etik yang dipantau langsung oleh Kompolnas ini.
Rencananya menghadirkan 8 saksi, namun dari 8 saksi yang dihadirkan 5 di antaranya tidak hadir dan memberikan keterangan secara tertulis.
Sidang etik digelar untuk menentukan nasib terpidana kasus pembunuhan Brigadir Yosua ini tetap sebagai anggota Polri atau tidak.
Saudara FS, kemudian saudara RR, kemudian saudara KM.
Nah, yang tiga orang pertama yang saya sebutkan ini.
Tidak hadir dalam sidang kode etik atas nama Bharada E.
Namun keterangan yang mereka berikan nanti akan dibacakan dalam sidang kode etik.